Kamar Bayu berantakan, Pak.
Padahal tadi pagi.
Bayu baru aja ngompol di atas kasur.
Kamu tidur di kasur.
Tadi kan kamu yang naik ke kasur kan?
Terus baju aku dari tadi pasti.
Kamu hati-hati di rumah ya.
Pokoknya kamu harus jagain terus si Bayu.
Jangan sampai kabur.
Kamu harus bujukin Bayu.
Biar dia kasih tahu.
Di mana dia taruh surat-surat itu?
Ngerti gak kamu?
Yo Mbak, tenang aja.
Bangun dulu, Bang.
Bercandanya nggak asik Bapak nih.
Bapak tuh gak lucu tau gak sih?
Bacaan Bapak nggak asik.
Mau mati aja pakai bercanda dulu lagi.
Masih lucuan Papa Haji.
Kupra daripada bapak, tau gak sih?
Gak boleh begitu sama bapak kamu yang sudah meninggal.
Awas kalau Ustadz Haji dengar kamu begitu lagi.
Saya rendam di bak air nanti kamu.
Sekarang kamu minta maaf sama bapak kamu.
Nggak boleh begitu.
Galakan Pak Ustadz daripada Bapak.
Ini kalau nggak kepaksa ini, Pak.
Minta maaf nih Pak ya.
Pak, maafin Bayu, Pak.
Ucapkan dulu salam sama bapak.
Assalamualaikum ya ahli kubur.
Assalamualaikum ya ahli kubur.
mungkin bapak kalian
Menitipkan surat tanah itu sama
Orang yang sudah mau meninggal itu.
Nah, permasalahannya adalah
Si Bayu tidak merasa.
Kita semua udah geledah surat tanahnya di lemari Bapak, tapi nggak ada. Siapa lagi?
Bukan di Bayu. Masya Allah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini hari pertama bapak kamu meninggal, sudah ribut soal
Warisan, istighfar, istighfar. Atau jangan-jangan kamar si Bayu juga sudah kalian geledah? Udah.
Kamar aku berantakan.
Tangis dan tawa nyanyian yang mengiringi hati yang tanda cinta. Keterlaluan.
Semuanya nih, semuanya pasti percaya omongan bapak nih. Dasar kakak-kakak yang pada gila harta.
Semua. Pada akhirnya. Sebaiknya kalian tidak usah ribut soal warisan. Kalaupun surat tanah itu ada.
Sama si Bayu. Insya Allah aman. Bayu itu nggak ngerti soal surat tanah. Paling tidak kalian.
Memberikan kesempatan Bayu untuk berpikir. Biar insya
Allah segalanya menjadi tenang, aman.
Bayu, kenapa? Kamar Bayu berantakan, Pak. Padahal tadi pagi Bayu baru aja ngompol di atas.
Laras, kamu hati-hati di rumah ya. Pokoknya kamu harus jagain terus si Bayu, jangan sampai
Kabur. Terus Ras, Ras, kamu harus bujukin Bayu biar dia kasih tahu di mana dia taruh surat-surat itu.
Ya. Ngerti nggak kamu? Iya Mbak, tenang aja. Ya udah, Mbak sama Mas pulang dulu ya. Besok pagi Mbak.
Sini lagi. Jagain Bayu ya. Iya, Mbak. Besok aku agak siangan ya, soalnya aku ada arisan.
Coba kamu perhatiin tingkah lakunya si Bayu ya.
Aku khawatir dia dimanfaatin sama orang.
Terutama sama si Haji Dahlan.
Nanti kalau si Haji Dahlan datang ke sini,
Kamu intip, kamu perhatiin gerak-geriknya ya.
Soalnya aku nggak suka sama dia.
Ya udah kalau gitu aku balik ya.
Untung jantung Ustadz ini buatan Allah.
Coba kalau buatan manusia.
Mungkin wong tadi ada di dalam kok.
Alamat gak bener nih.
Kalian berdua cari sekitar sini ya.
Pasti dia bawa surat-surat tanah itu.
Yaudah, yaudah. Kalian cek ke dalam ya.
Ya, aku juga nggak tahu, Mbak.
Kamu tuh ya udah dipesenin, jagain baik-baik.
Laras, kalau kayak gini gimana coba?
Kita mau dapat warisan tuh seperti apa nih kayak gini ceritanya?
Hah? Kan jadi pusing lagi.
Emang ceritanya gimana toh tadi?
Aku tuh ndak tahu.
Aku tiba-tiba masuk kamarnya.
Bayu itu udah ndak ada.
Nggak tahu dia itu lewat jendela atau apa mungkin.
Kenapa muka kamu panik begitu?
Bisa nggak sih Pak Ustadz tadi itu?
Kuburan Bapak dibongkar gitu.
Kita tanya paksa.
Suruh bapak ngaku.
Kalau apa yang diomongin sama dia tuh nggak bener.
Gak mungkin orang yang sudah meninggal itu bisa bicara.
Apalagi disuruh ngomong.
Ya, tapi masalahnya hidupnya Bayu tuh nggak tenang.
Dihantu-hantuin, dicurigain terus.
Kamu tahu-tahu juga.
Soal hidup tenang, nyaman.
Kamu mau tahu?
Bagaimana caranya biar hidup itu nyaman.
Hah? Ketemu ndak?
Aku udah cari ke seluruh kampung.
Tapi nggak ada.
Lah terus piye?
Kamu sih, Ras.
Kamu gimana gak jagain Bayu?
Kan kamu yang di rumah ini.
Kok sampai Bayunya kabur kayak gitu sih?
Tahu nih bukannya dijagain tuh kabur kan jadinya.
Kok malah pada nyalahin aku sih?
Kalian juga ndak ada yang bantu jaga Bayu.
tapi yang dirumah ini kan cuma kamu
Itu dia tuh.
Haji Dahlan nih biangnya.
Aku yakin pasti Haji Dahlan.
Bahwa Bayu sampai kabur dari rumah?
Kita loh yang repot sekarang.
Yang bawa kabur Bayu itu siapa?
Kalian kenapa jadi beringasan seperti ini sih?
Bayu itu nemuin saya di musola.
Karena dia nggak betah di rumah ini.
Karena kelakuan kalian yang bolak-balik ngomongin warisan.
Kalau kalian mau harta warisan dari bapak kalian,
Mungkin bapak kalian benar.
Bahwa surat-surat tanah itu ada di tangan Bayu.
Kamu dari mana sih?
Mau cengengesan kayak gitu.
Kata Haji Dahlan itu benar.
Kita harus jaga baik-baik si Bayu.
Dia tuh ngasih surat-surat tanah ke kita.